Tapi kalau tunggu-tunggu begini nggak ada yang mulai, kami akan ajukan usul.
Kami akan ajukan usul, para sekjen akan ajukan usul.
Kan terakhir kalau dari Nasdem itu menunggu bagaimana PDIP. Nah, sekarang masih nunggu atau gimana setelah tadi ngobrol?
Angket ini kan kita menyambut ide Mas Ganjar.
Sekjen-sekjen sudah bicara, ketua-ketua umum sudah bicara.
Tapi karena sekarang ini juga sudah banyak suara-suara mengatakan kenapa lambat dan segala macam.
Tadi kita terpikir satu alternatif.
Terpikir satu alternatif yang nanti kita akan laporkan kepada pimpinan.
Kalau saling menunggu, mengapa kita tidak mulai saja?
Jadi kalau hanya mengusulkan, saya ulang ya.
Kalau hanya mengusulkan 25 nama.
Lebih dari satu fraksi, kita kan bisa bertiga.
Kalau ide ini diterima, kami berharap bertemu PDIP di paripurna.
Kalau kami terus yang maju, hanya kami bertiga ini tidak bakal menang.
Sebaliknya juga, kalau PDIP sendiri yang maju tidak bakal menang.
Tapi kalau tunggu-tunggu begini nggak ada yang mulai, kami akan ajukan usul.
Kami akan ajukan usul, para sekjen akan ajukan usul.
Bagaimana kalau kita mulai, pengusulannya kita yang mulai.
Tiga partai ini 25 sedikit-sedikitnya, kalau perlu tiga fraksi maju.
Nah, kita berharap di paripurna itu kita bertemu.
Kita bertemu dan meneguhkan kembali komitmen dengan PDIP.
Kita mengerti PDIP itu kan partai besar, mereka juga lagi sibuk.
Menunggu macam-macam, mengurus macam-macam.